Semburan lumpur disertai gas dari dalam tanah terjadi di lokasi pesantren Nurul Amaliyah.
Desa Wajok Hilir, Kecamatan Jongkat, Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat pada Senin siang.
Semburan lumpur ini terjadi saat pihak ketiga mengerjakan sumur bor untuk sumber air bersih.
Bagi pesantren. Namun saat pengeboran sumur mencapai kedalaman 40 meter, terjadi semburan.
Lumpur disertai pasir dan batu kerikil. Semburan yang berlangsung 1 jam dengan ketinggian
Semburan mencapai 5-6 meter ini menyebabkan gedung laboratorium mengalami kerusakan.
Selain itu, ruangan dalam laboratorium dipenuhi lumpur dan pasir setebal 30 cm. Sejumlah buku
Kitab suci Al-Quran dan aset lainnya, termasuk barang elektronik penuh dengan kotoran lumpur.
Dan telah dievakuasi keluar dari gedung laboratorium pesantren Nurul Amaliyah.
badan penuh dengan keterangan dan kematian yang menyebabkan penyakit yang menyebabkan
Kalimantan Barat dan BPBD Mempawah, Polsek Jongkat, Camat, dan
Kepala Desa Wajok Hilir, langsung meninjau lokasi semburan lumpur. BPBD Kalimantan Barat.
Merekomendasikan kawasan di titik semburan lumpur dikosongkan sementara dari segala aktivitas untuk
Menghindari kondisi tidak diinginkan, seperti lubang semburan yang dapat sewaktu-waktu longsor.
Dan memastikan semburan lumpur tidak berulang. Nanti kita akan lihat perkembangan beberapa.
Jam kemudian kalau memang masih terjadi semburan gas ini, kita tentu akan memberikan.
Rekomendasi lokasi ini harus ditinggalkan begitu supaya tidak menimbulkan korban bagi.
Siswa-siswa yang tinggal di pondok ini. Untuk penanganan lanjutan semburan lumpur ini, pihak
Pesantren Nurul Amaliyah mengosongkan sementara laboratorium pesantren dan mengungsikan santri ke tempat.
Yang lebih aman. Yang di belakang itu lek itu udah diusir ke sana dan ditempati karena oleh pihak wajib itu tidak boleh ditempati.
Sementara dan besok mau disemprot oleh Kabupaten Mempawah, dibersihkan, cuman tidak bisa ditempati, takut runtuh.
Kalau pengeboran dilanjutkan atau tidak? Titik lokasi semburan lumpur ini telah terhenti dan
Meninggalkan lubang menganga di belakang gedung laboratorium pesantren Nurul Amaliyah.
Polisi telah memasang garis polisi untuk kepentingan penyelidikan dan agar warga.
Tidak mendekati lokasi semburan. Peristiwa semburan lumpur yang terjadi di lingkungan
Pesantren Nurul Amaliyah ini sudah terjadi tiga kali, yakni tahun 2003, 2006, dan terakhir 2000.
Adi Saputro, Mempawah, Kalimantan Barat.